Nasib malang juga menimpa Aha, seorang anak berusia 9 tahun di Balikpapan yang harus mengalami kebutaan pada mata kirinya usai ditemukan serpihan kayu yang menempel di bola matanya.
Kejadian bermula saat AH dalam perjalanan pulang saat sholat tarawih.
Ia terkena sabetan sarung yang dimainkan sekelompok remaja di Jalan Prapatan Dalam Balikpapan Kota.
Kini AH masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Bhayangkara Balikpapan usai menjalani operasi pengangkatan mata pada Senin 3 April lalu.
Kita sih masih melanjutkan proses hukum ya lebih jelasnya, karena udah menyebabkan kerusakan, kerugian yang betul-betul tragis ya bagi adik saya.
Dan ya mudahan aja sih proses hukumnya tetap berjalan sih Pak. Saya maunya itu aja. Sudah.
Sementara Kapolresta Balikpapan AKBP Anton Firmanto memastikan.
Akan memproses laporan keluarga korban terkait insiden perang sarung.
Nah, terkait dengan hal tersebut tentu.
Polresta Balikpapan, kita akan menunggu apakah dari pihak korbannya akan melaporkan atau tidak.
Langkah hukum ini diambil pihak keluarga untuk memberikan efek jera kepada pelaku perang sarung yang kian marak terjadi di Kota Balikpapan.
Tim Liputan CNN Indonesia.